Mengusung tema cerita rakyat Jaka Tarub dan Zero Waste, salah satu dari 10 desainer yang
Karyanya akan melenggang di Paris Fashion Week bulan Maret 2022 mendatang, dipertunjukkan dalam
Terang Show Rabu 26 Maret 2022. Tenun gedok berwarna hijau yang dirajut tangan oleh
Perajin di Tuban ini menunjukkan konsep cerita Jaka Tarub. Dalam cerita Jaka Tarub, ada cerita
Tujuh bidadari dan selendang yang tertinggal. Selain warna hijau, perpaduan warna lain juga.
Digunakan sang desainer untuk detail ornamennya. Mulai dari topi, baju, hingga rok menggunakan bahan.
Tenun gedok. Untuk menciptakan desain yang tak monoton karena menggunakan full tenun gedok, sang
Desainer juga memadukan kain tile sebagai gambaran 7 selendang bidadari. Pesan yang ingin
Disampaikan dalam busana ini adalah agar tenun gedok bisa.
Menarik hati pecinta fashion internasional. Oh, ini aku ambil dari tema Jaka Tarub. Salah satu.
Cerita rakyat di Indonesia, terutama di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Jadi main point dari desain aku.
Adalah tujuh, aku ngambil dari tujuh bidadari itu, tujuh selendang. Jadi itu di roknya sekelilingnya ada.
Tujuh warna tulle.
Terus sama patchworknya. Jadi aku ngambil tema zero waste juga. Aku ngambil dari sisa-sisa kain tenun.
Teman-temanku. Menurut dosen fashion LaSalle College Surabaya, kain gedok memiliki keunikan yang bisa
Ditonjolkan dalam acara bergengsi seperti Paris Fashion Week ini. Karakteristik kainnya yang unik.
Dan dihasilkan dengan kerja keras sang perajin tenun. Selain itu, motifnya juga tidak kuno sehingga cocok untuk
Sepanjang zaman. Untuk namanya sendiri kurang terekspos ya sebelumnya. Jadi kita ingin lebih memperkenalkan.
Kain tenun gedok itu baik secara lokal maupun internasional ya, supaya orang-orang tahu bahwa.
Ini ada tenun yang namanya tenun gedog. Dan untuk dari looknya sendiri, kenapa kita memilih tenun
Gedog itu karena looknya cukup modern, cukup kontemporer, dan seperti kita lihat sendiri.
Bahwa kelihatannya itu tidak terlalu tradisional karena mungkin apa yang
Buat anak-anak sekarang itu kurang suka menggunakan kain tradisional adalah dari segi desainnya, dari motifnya.
Yang mungkin kesannya itu terlihat old school atau kuno.
Para desainer ini berharap tenun gedok Tuban bisa membawa nama baik Indonesia dalam dunia fashion internasional.
Selain itu, kain tradisional lain juga bisa dijadikan kampanye ke dunia internasional tentang ragam budaya yang dimiliki Indonesia. Ardia Putri, Gancar.
Caksono, Surabaya, Jawa Timur.